Ya, ke informasi berikutnya, The Power of Emak-Emak yang masih menjadi daya tarik dalam berbagai arena lomba 17-an.
Nah, di Banjarnegara, para ibu adu cepat menarik kendaraan bak terbuka.
Selamat datang di Banjarnegara, tempat di mana ada banyak ibu-ibu rumah tangga yang perkasa.
Lihat saja aksi mereka.
Adu cepat menarik kendaraan sejauh 50 meter.
Meskipun kendaraan bak terbuka yang ditarik berbobot ratusan kilogram, ibu-ibu ini ternyata tidak merasa kesulitan.
Sebagian bisa masuk finish, sebagian terpleset saat menarik kendaraan.
Ya, karena unik, unik, unik, beda dari yang lain. Kan yang lain kan belum.
Pernah ada, ya.
Sempat ikut gimana Bu sensasi narik mobil gimana? Berat atau gimana?
Ya berat, berat tapi kan senang. Oke.
Olahraga juga.
Selain diikuti oleh ibu rumah tangga, lomba menarik mobil ini juga diikuti oleh anak-anak.
Meski memiliki tubuh yang kecil, anak-anak ini ternyata tidak kalah kuat menarik kendaraan.
Bak terbuka.
Tentu saja para orang tuanya tetap mengawasi dan menjaga jalannya perlombaan.
Tak mau ketinggalan dengan kaum perempuan dan anak-anak, para pria dewasa pun juga lomba tarik mobil.
Namun khusus untuk kaum pria, mereka harus menarik truk yang beratnya lebih dari 1 ton.
Meski harus bersusah payah, truk yang terparkir ini pun akhirnya bisa melaju hingga mencapai garis finish.
Ini masih langka.
Karena masih langka di desa-desa lain juga belum ada.
Ini alhamdulillah dari tahun kemarin sudah dimulai.
Adanya tarik mobil untuk ibu-ibu.
Hadiahnya untuk khusus tarik mobil ada mesin cuci.
Lomba tarik mobil ini digelar warga sebagai ajang olahraga sekaligus memeriahkan hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-73.
Serta untuk menjaga tali silaturahmi antar warga.